Kenapa minggir, Bang?
Ke rumah emak.
Ya kan biasanya jalan kaki.
Bang Herman udah pulang.
Masih di Surabaya.
Kagak usah repot repot, Bang.
Mampir aja, Bang.
Beres-beres di rumah emak.
Oh, tamu siapa?
Temen SMA emak yang kemarin.
Nanti Tati ke rumah emak deh.
Kenapa minggir, Bang?
Handphone gue bunyi.
Ke rumah emak.
Mot, lo turun sini aja dah.
Pak, mau ikut ke pangkalan?
Enggak ah, di sini aja.
Iya, Tis, biarin aja di sini buat temen ngobrol ntar kalau misalnya sepi.
iya udah tuh pok

tapi kalau misalnya ada yang mau ikut
yaudah tuh pak
pak nanti ngejek dulu ya
Mudah mudahan dapat banyak penumpang.

Kalau nggak dapat juga, kamu harus sabar.
Siapa-siapa yang sabar.
Deket aja pakai minta dianterin sih.
Capek badan Tati.
Kagak usah, gua mau.
Mau ke mana tuh, Be?
Setengah ya. Setengah.
Teh lupa, kamu teh kerja apa?
Dulu apa sekarang?
Sekarang. Dulu saya ngojek juga sama kayak Kang Tisna. Tapi kalau sekarang mah.
Udah gak ada.
Ada. Yang sabarnya, Min. Kata almarhum abah saya juga, siapa-siapa yang sabar bakal subur. Tapi saya udah.
Ditawarin kerja sama Neng Ineke. Alhamdulillah atuh. Kalau udah diterima kerja mah jangan lupa.
Ajak-ajak Tisna. Saya juga belum kerja, Bah. Baru mau melamar. Jak. Tat. Assalamualaikum.
Tat, lu ada di rumah?
Kagak? Bang langsung ojek lagi ya. Iya, Bang. Assalamualaikum.
Pelan pelan atuh makannya, Min.
Saya lagi buru-buru mau ke rumah saudara.
Dulu waktu almarhum abah saya masih hidup.
Dia suka marah kalau saya makannya cepet cepet kayak kamu.
Odi, kamu teh makan jangan cepet-cepet.
Nanti ditemenin setan.
Gandengan aja kayak truk.
Mau ngojek kagak?
Gak usah deh Bang Ojak, akunya mau jalan kaki aja.
Sayang, kenapa kamu lepas tangan tadi?
Akunya malu, Bet.
Belakangan ini emak sibuk banget.
Sibuk ngapain, Mak?
Sibuk teleponan sama sms an.
Sama teman-teman emak zaman SMA dulu.
Oh, Bu Rahma itu.
Itu sih salah satunya.
Mak seneng banget bisa kumpul lagi, ketemu lagi sama temen temen zaman SMA dulu.

ya makasih comesya ini sama
satu dari tiga orang
Sampai.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.